Kira-kira kalau hari biasa itu dapat 100 cup, mungkin di hari yang panas begini bisa lebih dari itu, 150-an lah.
Kurang lebih. Untuk biasanya omsetnya itu 300-an kurang lebih.
Hal senada juga diakui Aji yang sudah berjualan es teh jumbo sejak 4 tahun terakhir.
Sejak cuaca panas melanda, kedai tempat Aji bekerja ini mampu menjual seribuan gelas es teh jumbo dalam sehari.
Dan meski berjualan berdekatan.

Tidak pernah ada cekcok dengan penjual es teh lainnya.
Yang dulunya ya standar lah Pak, paling 300 cup, 400 cup, sekarang bisa lebih dari itu Pak.
Karena faktor cuaca yang sangat panas ini, Pak, gitu.
Alhamdulillahnya sih kita nggak pernah cekcok Pak, nggak pernah saling kayak sindir-sindiran.
Berantem pun nggak pernah, Pak. Kita ya saling kompak aja lah, saling guyup gitu loh.
Yang lain jual es teh, kita juga jual es teh, yang namanya rezeki kan Pak, nggak ada yang tahu.
Mengonsumsi minuman dingin saat cuaca panas memang menyegarkan pastinya.
Tapi aman gak ya untuk kesehatan?
Dr. Ahmad Akbar, spesialis penyakit dalam Rumah Sakit JIH Solo mengatakan,
Mengonsumsi minuman dingin di tengah cuaca panas sebenarnya tidak masalah.
Pasalnya, air akan ditampung dulu di lambung sebelum disalurkan ke seluruh tubuh.
Suhu air akan disesuaikan dengan suhu tubuh.
Namun, bila dikonsumsi berlebih,
Bagi sebagian orang, mengonsumsi minuman dingin juga bisa merangsang kontraksi pada saluran pernafasan.
Sehingga memicu radang tenggorokan dan juga batuk.
Karena selain dapat mengiritasi dari saluran pernafasan, akan mengganggu juga pencernaan. Jadi.
Sehingga sarannya sebaiknya minumlah air yang sejuk, bukan air yang bersuhu ekstrim.
Karena selain dari gangguan tadi, air es yang suhu ekstrim ini juga akan menimbulkan
Membuang energi lebih banyak, Pak.
Karena tubuh akan menyesuaikan energi atau membuang energi lebih banyak.
Untuk menyesuaikan suhunya itu supaya sama dengan tubuh kita.
Mengutip laman Kementerian Kesehatan, saat panas terik seperti yang terjadi saat ini,
Tubuh rentan mengalami masalah kesehatan seperti dehidrasi, heat stroke, iritasi kulit, sakit kepala sebelah atau migrain, panas dalam hingga demam.
Dan berikut beberapa tips sederhana yang bisa dilakukan.
Untuk tetap sehat saat cuaca panas.
Yang pertama, cukupi kebutuhan air tubuh tanpa menunggu rasa haus muncul.
Gunakan topi atau payung untuk menghindari kontak langsung dengan matahari.
Jangan lupa gunakan tabir surya minimal 30 SPF pada kulit yang tidak tertutup baju untuk memberikan perlindungan ekstra pada kulit.
Bila memungkinkan, lakukan aktivitas fisik atau olahraga di dalam ruangan untuk meminimalisir potensi.
heat stroke ataupun dehidrasi.
Ingat, mencegah lebih baik daripada mengobati.